Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengaku siap menerima mandat sebagai calon presiden 2019.
Kepastian Prabowo maju jadi capres akan diputuskan malam nanti.
Di hadapan ribuan kader Gerindra dan sejumlah elit PKS dan PAN.
Prabowo menegaskan dirinya tidak galau apalagi ragu untuk maju sebagai capres.
Menurut Ketua Umum DPP Gerindra Ferry Juliantono,
Prabowo menegaskan siap menerima mandat dari seluruh kader Gerindra untuk berjuang di Pilpres 2019.
Prabowo siap maju jika didukung partai koalisi.
Sementara soal teknis deklarasi resmi akan diputuskan saat pembahasan Rakornas.
Mengenai dukungan koalisi, Gerindra memastikan PKS dan PAN sudah bersama mereka mendukung Prabowo.
Ini ditandai dengan kehadiran seluruh jajaran elit PKS dan PAN saat pembukaan Rakornas Gerindra.
Kepada saya akan saya jalankan. Seandainya Partai Gerindra memerintahkan saya untuk maju dalam pemilihan.
Presiden yang akan datang.
dalam pemilihan presiden yang akan datang
saya siap melaksanakan itu